Sehingga Ibu Mega dalam kapasitas sebagai warga negara Indonesia mengajukan diri sebagai amicus curiae atau sahabat pengadilan.
Doa semoga ketuk palu Mahkamah Konstitusi bukan merupakan palu godam, melainkan palu emas.
Seperti kata Ibu Kartini pada tahun 1911, habis gelap terbitlah terang.
Sehingga fajar demokrasi yang telah kita perjuangkan dari dulu timbul kembali dan akan diingat terus-menerus oleh generasi bangsa Indonesia.